Guna mengkampanyekan makanan sehat, sejumlah pengrajin tempe di Surabaya.
Membuat tempe sepanjang 500 meter pada festival makanan yang digelar di sebuah mal di Surabaya.
Aksi ini sebagai bentuk sosialisasi agar warga semakin banyak mengkonsumsi tempe.
Sejumlah pengrajin tempe di Surabaya ini antusias membuat tempe sepanjang 500 meter.
Pada festival makanan yang digelar di sebuah mal di Surabaya.
Bahan kedelai yang disiapkan pun tak tanggung-tanggung, yakni membutuhkan kedelai sebanyak 300 kg.
Seperti membuat tempe pada umumnya, kedelai yang sudah dicampur dengan ragi.
Kemudian dikemas dalam plastik sepanjang 5 meter yang kemudian disambung hingga mencapai panjang 500 meter.
Meski terlihat mudah, para pengrajin mengaku untuk membuat tempe sepanjang ini rupanya memiliki kesulitan tersendiri.
Pada saat pengisian karena harus menggunakan.
Tenaga lebih dari dua orang.
Aksi ini sendiri sebagai bentuk mengkampanyekan pentingnya hidup sehat dengan makanan bergizi seperti tempe.
Supaya lebih mengerti khasiat tempe yang sebenarnya.
Karena tempe mengandung protein dan vitamin B12 tidak kalah dengan di dalam daging.
Kegiatan para pengrajin ini pun mendapat apresiasi dari para pengunjung karena keunikannya mengkampanyekan hidup sehat dengan makanan asli Indonesia.
Keren ya, ini kan baru ada yang pertama di Surabaya.
Apalagi tempe, tempe kan asli Indonesia.
Orang luar kan kalau pengen tempe ya ke sini.
Tak hanya dipamerkan saja, setiap tempe yang sudah dipotong langsung dijual murah kepada para pengunjung dengan harga Rp20.000 per meternya.
Wahyu Pratama, Surabaya.